Dan untuk itu mohon izin kami akan bacakan pantun.
Ganjar Pranowo rambutnya putih.
Bersama Mahfud MD, rakyat tertarik memilih.
Keduanya jujur penuh welas asih.
Mengabdi Indonesia tanpa pamrih.